Apa yang kita lihat adalah merupakan salah satu gambaran kecil saja dari sekian banyak ujian-ujian yang Allah berikan.
Allah Rabbul Izzati berfirman.
Dengan menyebut nama Allah.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Maafkan Mama juga yang sudah merenggut nyawa kalian, sayang.
Mudah-mudahan kalian semua diterima di sisi Allah.
Menurut para jaksa, untuk pembunuhan anak di bawah umur 7 tahun apalagi yang dilakukan oleh ibu kandung, digolongkan sebagai kejahatan serius. Apa karena itu jaksa
mudah mudahan kalian semua diterima di sisi allah
Januari tahun.
2001. Yang mulia dengar sendirikan penjelasannya terdakwa.
Dia begitu hafal tanggal lahir anak-anaknya.
Bahkan terdakwa begitu terkesan dengan apa yang dialaminya.
Bukan terkesan, tapi tertekan.
Terdakwa menunjukkan bahwa dia sampai saat ini dalam kondisi normal.
Sehat jiwa dan raga.
Saya sadar saya membunuh kelima anak saya.
Gus, apa kamu rela istrimu dihukum mati?
Tentu saja tidak, Ma.
Aku sudah kehilangan anak-anakku.
Jadi aku nggak mau kehilangan istriku.
Karena aku sangat mencintainya, Ma.
Tapi cinta tidak bisa menolong anak-anak dan istriku.
Bu Sandra sendiri tidak mau ditolong.
Dia sudah mengaku bersalah.
Dan dia meminta agar dihukum seberat-beratnya.
Nyonya Sandra Tubagus Rukmana telah terbukti bersalah.
Menghilangkan lima nyawa anak kandungnya dengan sengaja.
Sesuai putusan persidangan.
Dengan ini pengadilan menjatuhkan hukuman seumur hidup.
Yok.

anarh zmian seperti itu
kegiatan tidak ter vacationing
kalau bila hal terjadi

Kita harus berlindung. Karena memang sifat dasar manusia butuh perlindungan.
Hidup memang penuh dengan ujian dan cobaan.
Dunia darul imtihan.
Dunia itu adalah tempat dari segala macam bentuk ujian dan cobaan.
Siapa pun diuji dengan tujuan untuk mencari yang terbaik.
Dari sekian banyak amalan-amalan yang dilakukannya.
Apa yang kita lihat adalah merupakan salah satu gambaran kecil saja dari sekian banyak ujian-ujian yang Allah berikan.
Allah Rabbul Izzati berfirman, Bismillahirrahmanirrahim.
Dengan menyebut nama Allah.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
dan burns iman ph
Wala tai'asu min rauhillah. Wala tai'asu min rauhillah.
Betapa Allah adalah harapan yang sangat luar biasa di
Dalam hidup. Kenapa manusia yang
Akal, hati, dan pikiran cenderung lebih.
Mudah putus asa.
Padahal yang namanya binatang, lihat saja.
Apa pernah kita dengar ada burung terbang dari pagi sampai sore?
Dia nggak dapat makan, lalu dia tubrukin kepalanya ke tembok. Nggak pernah.
Tapi ya itulah ujian dari Allah. Semua dirahasiakan bagaimana jalan keluarnya.
Untuk membuktikan kesungguhan kita mencari Allah.
Untuk membuktikan bahwa dekat dengan Allah itu adalah yang terbaik.
Untuk membuktikan bahwa kita membutuhkan Allah.
Kita sangat butuh perlindungan, kasih sayang, rahmat yang besar.
Yang datang dari Allah Subhanahu wa taala.
Memang sifat dasar manusia adalah
Mereka memiliki kelemahan. Al-insanu mahallul khata' wan nisyan.
Manusia itu tempatnya salah dan lupa.
Tapi bukan berarti itu jadi sandaran pasti.
Kita diberikan kemampuan untuk melawan itu semua.
Dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Wahai engkau yang dimuliakan Allah.
Jangan pernah rugikan dirimu dengan sesuatu yang akan membuat dirimu sia-sia.
Hidup sementara di dunia.
Tidak pernah ada yang kekal.
Yang memiliki kemuliaan begitu sangat luar biasa.
Akhirnya harus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Hidup bukan cuma persoalan materi.
Silakan buka surat Al-Mu'minun ayat 1 sampai 11.
Sebagai sebuah gambaran jawaban.
Untuk menata hidup dan mencari jalan keluar di dalam kesusahan.
Fa innahum ghairu malumin.
Sungguh beruntunglah mereka orang-orang yang beriman.
Tidak ada sungguh beruntung orang yang punya harta.
Yang anak keturunannya berdarah biru.
Yang tinggi jabatan.
Kan.
Yang memiliki tanah luas tidak.
Tapi yang beriman.
Biarpun kita bekerja menjaga WC, mencuci najis orang.
Tapi kalau kita punya iman,
Maka jauh lebih baik dari mereka yang masuk WC.
Berjas, berdasi, buang air.
Tapi mereka kehilangan iman.
Keuntungan apa yang Allah berikan?
Mereka diberikan warisan.
Bukan seperti warisan harta yang kita dapat dari orang tua kita.
Harta akan habis.
Tapi iman ilmu tidak akan pernah habis.
Kita sebagai orang tua.
Perlu memberikan warisan iman kepada anak-anak kita.
Dan kita pun perlu memiliki iman.
Setiap masalah ujian yang datang.
Selalu akan ada jalan keluarnya.
Yaitu dengan beriman dan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala.
Insya Allah semua yang melihat akan mengambil pelajaran berharga.
Untuk kehidupan kita.
Salam keimanan dari Uce.
Semoga Allah Subhanahu wa taala.
Senantiasa memberikan kebaikan buat kita semua.
Mohon maaf lahir batin.